Yang banyak ditunggu final Liga Champions.
Kira-kira bagaimana nih peluang dari masing-masing tim untuk memenangkan laga final ini?
Kita akan membahasnya bersama pengamat sepak bola Justinus Laksana.
Selamat malam, Coach Justin.
Selamat malam, Reza.
Coach Justin, kita tadi sudah lihat nih Manchester City akhirnya bisa melaju final tanpa rekor kalah.
5% Gini, kalau kita ingin ya sedikit memprediksi bukan skor ya, tapi berjalan pertandingan.
Kita lihat performa dulu.
City bermain di EPL.
EPL adalah liga nomor 1 di Eropa.
Serie A itu liga nomor 4 di Eropa.
Dari kekuatan sudah berbeda.
Semenjak City berubah menjadi 3-2-4-1, mereka itu praktis tidak terkalahkan.
Hanya lawan Brentford itu pun mainnya setengah-setengah karena mereka sudah menjadi juara.
Takut cedera, mereka menang.
Sementara Inter Milan seperti yang tadi dikatakan 12 dari 11 pertandingan.
Oke, Inter Milan itu berada di rank berapa?
Kalau enggak mereka berada di rank 4.
Dan mainnya di Serie A gitu loh.
Liga keempat di Eropa.
Di atas kertas melihat datanya, ya jelas jauh kalah.
Melihat kenapa Inter Milan bisa sampai ke final.
Tadi sudah disebutkan oleh datanya.
Mereka ketemu Porto, AC Milan.
Dan akhirnya sementara di grup sebelah ketemu Munchen, Red Bull Munchen yang kalahkan PSG.
Dan Real Madrid juara Eropa.
Raja Eropa lah.
Jadi pencapaian sampai ke final pun sudah berbeda.
Ini kan tergantung drawing.
Walaupun tetap respect untuk kerja keras Inter.
Sampai mereka bisa ke final.
Tapi saya tidak melihat apa namanya dari sisi permainan ya.
Mungkin jika Simeone berani merubah line up-nya.
Karena kedua tim ini bermain praktis dengan line up yang sama.
Dari tengah belakang ke depan.
Begitu pula juga City.
City tidak perlu ada yang dirubah.
Justru seperti tadi si Bone katakan.
City adalah tim terbaik di dunia.
Anda, saya mantan pelatih.
Kalau saya dulu pegang timnas futsal, ketemu tim yang jauh di atas saya.
Saya akan rubah strategi saya.
Nah, ini yang saya lihat.
Pengen saya lihat dari Inter.
Apakah Inter berani memasangkan
Let's say Lukaku dan Dzeko bermain dengan dua striker, long ball, long ball.
Melawan sistem membangun serangan dari bawah yang City lakukan.
Kalau strateginya sama, ya saya rasa repot.
Jadi butuh.
Keberanian risiko yang diambil oleh Simone Inzaghi.
Agar mereka minimal bisa melawan.
Strategi yang totally berbeda.
Tadi Anda katakan membahas soal formasi 3-2-4-1 ini.
Kan membuat City emang selalu tampil lebih agresif belakangan begitu ya.
Dengan empat gelandang yang menopang.
Ada Erling Haaland juga.
Nah, apakah ini akan membuat nantinya Inter bertahan?
Dengan skema formasi tersebut atau seperti apa menurut Anda?
Tidak banyak tim yang bisa menguasai bola melawan City.
Ya mungkin Arsenal salah satunya, oke.
Tapi ujungnya kalah juga.
Tapi saya rasa Inter tidak bisa untuk menguasai pertandingan.
Mereka murni kalah kualitas, sesimpel itu.
Akurasi passing akan kalah.
Kalau mereka tidak pegang bola.
Bukan berarti mereka tidak mendapatkan peluang kan.
Saya udah tadi off air kita berbincang sedikit.
Anda sudah menonton podcast saya.
Saya bilang jelas Inter punya peluang.
Tapi sedikit peluang yang Inter dapatkan.
Apakah itu bisa menjadi goal efektivitas?
Terutama dari sayap.
Terutama dan dengan long ball long ball.
Harusnya Simone Inzaghi berani ambil risiko dengan memasang Lukaku dan Dzeko di depan.
Karena mereka sangat kuat dengan long ball.
Memang di tangan Inter Milan, di tangan Simone Inzaghi ini nggak terlalu baik di Liga Italia begitu ya.
Tapi punya catatan bagus juga.
Saat bermain di kompetisi lain.
Apakah catatan ini menurut Anda cukup begitu untuk Inter Milan ini meraih kemenangan atas City?
Kalau kita sudah masuk ke final.
This is a mind game.
Sudah bukan strategi dan fighting spirit dan lain-lain.
Selapar apa pemain Inter ketemu dengan pemain City?
Pemain City jelas-jelas sangat lapar.
Karena mereka belum pernah meraih Champions League.
Dan kalau mereka meraih Champions League,
Mereka akan mendapatkan treble.
Pada saat treble kemungkinan besar untuk meraih sextuple akan besar.
Jadi mereka akan lakukan segalanya murni dari mindsetnya aja.
Dan Guardiola itu motivator nomor satu lah bisa dibilang untuk bisa memotivasi pemainnya agar mereka tidak melepas peluang besar ini.
Oke. Ini menarik Anda bilang bahwa laga final ini bukan cuma dari strategi tapi dari mindset juga.
Tapi kalau menurut Anda emang Inter ini nggak punya mindset juara atau seperti apa?
Mereka itu tidak juara di Liga. Mereka hanya juara di Copa. Mereka sudah pernah juara Champions League, tapi itu 12 tahun lalu, 2010 zamannya Mourinho. Ini pemainnya totally beda.
Berapa pemain yang ada di Inter sekarang yang sering menjadi juara atau di timnasnya atau di klub? Kan nyaris nggak banyak, nggak ada.
Jadi sementara City itu 6 tahun terakhir, 5 tahun mereka menjadi juara.
Oke. 5 tahun dari 6 tahun terakhir menjadi juara itu kan bukan kebetulan.
Jadi mereka sudah biasa, jauh lebih biasa daripada pemain-pemain Inter.
Nah, ditambah jangan lupa, Anda tadi sebut Haaland. Tanpa Haaland itu mereka juara loh.
Mereka juara liga tanpa Haaland. Ditambah Haaland, udah selesai, case close itu. Kasarnya begitulah.
nah haalan pun juga ingin membuktikan tapi sekali lagi saya tidak pernah bilang inter tidak pernah dapet keputusan
Saya tidak pernah bilang Inter tidak pernah dapat peluang.

Nah, untuk bisa meng-create peluang itu butuh kreativitas, butuh akurasi passing yang tinggi.
Dan kedua hal ini masih jauh levelnya di bawah City.
Ini fakta yang fans Inter yang bully saya juga bisa melihat seberapa bagus akurasi passing pemain Inter.
Dan seberapa banyak mereka create chances.
Jauh di bawah City.
Oke, oke. Berarti sejarah-sejarah kemenangan yang lalu itu nggak berlaku begitu ya?
Enggak lah, kan pemainnya beda, bolanya aja beda, stadionnya beda.
Jadi untuk saya lucu kalau orang bilang, wah kita udah berapa kali juara Champions League dan City nggak pernah, ya terserah lah.
Itu kan fans Inter yang coba menghibur dirinya sendiri.
saya ini penikmat bola

Penikmat bola.
Jadi I really don't care siapa yang jadi juara.
Saya pengen disuguhi dengan pertandingan yang indah.
saya pengen disuguhi dengan pertandingan yang indah
City lawan Real Madrid contoh.
Itu Madrid kan diobok-obok.
Nah, semoga itu nggak terjadi.
Tapi takutnya lebih parah daripada Madrid.
Oke, kita ngomongin sejarah nih.
Manchester City kan punya pengalaman kurang baik ya.
Di final Liga Champions di 2021 mereka kalah 0-1.

Pep Guardiola juga minta bahwa jangan sampai trauma.
Karena pertandingan tersebut begitu.
Apakah ini juga akan mempengaruhi mental dari pemain di sana atau seperti apa?
Pep itu dari 6 tahun, 7 tahun dia di City.
Pada saat dia kalah.
Dia bermain dengan praktis pemain yang sama.
Nggak banyak berubah.
Tapi dengan sistem yang berbeda.
4-3-3, oke.
The problem dengan 4-3-3 adalah
Lapisnya itu hanya tiga.
Mereka itu kebobolan sering kali kalah di Champions League.
Terutama John Stones.
Dirubah sekarang sama Pep.
Sekarang mereka dua blok.
Pemain penyerang, 5 pemain bertahan.
Kalau pemain depan salah passing kena counter.
Mereka nggak usah terlalu buru-buru kembali.
Untuk bisa menahan serangan.
Selama di EPL.
Mereka sudah membuktikan.
Bahwa sistem ini sangat cocok.
Dengan kualitas pemain yang dia miliki.
Maka dari itu.
Bukannya 4-3-3 nggak bisa juara.
Jauh lebih kecil.
3-3. Itu yang dilakukan Pep.
Jadi saya rasa tidak fair.
Untuk membandingkan dengan Chelsea.
Tapi kembali lagi.
Ini sebuah pertandingan sepak bola yang
Semua bisa terjadi.
Gol jatuh dari langit.
Gol bunuh diri.
Di sini sebagai pengamat sepak bola kan.
Proses permainannya itu seperti apa.
Bahwa Inter bisa juara.
Karena ini bukan matematika.
Yang ada rumusnya.
Dan bisa ditebak akhirnya seperti apa.
Atau saya tanyakan.
Bagaimana menurut Anda?
Mungkin babak pertama dulu.
Baru kita bahas babak kedua.
Ya, saya rasa tidak akan jauh berbeda.
Seperti Real Madrid ya.
Babak pertama itu akan dikunci.
Mereka coba cari gol secepatnya.
Untuk di babak pertama.
Pada saat City.
Mencuri gol dengan cepat.
Inter secara tidak langsung.
Mungkin tidak di babak pertama.
Tapi di babak kedua akan lebih keluar.
Kalau seandainya cetak gol.
Atau tidak cetak gol.
Mereka lebih cenderung bermain bertahan.
Karena mereka susah untuk pegang bola.
Itali dulu itu terkenal dengan kata.
Mereka juara dunia.
Dengan permainan bertahan.
Tapi kalau kita ikuti Serie A.
5 tahun bertahan.
5 tahun terakhir.
Sudah tidak ada lagi.
Semua tim di Serie A.
Sepak bola ini kan tidak hanya menyerang.
Menyerang dan bertahan.
Pada saat kita kehilangan bola.
Kita harus siap untuk menahan serangan.
Itu City sudah membuktikan.
Lebih siap untuk menahan serangan balik.
Harus mengandalkan counter attack.
Mereka pasti dapat counter attack itu.
Apakah mereka bisa efektif atau tidak?
Maka dari itu saya bilang.
Simone Inzaghi tidak boleh bermain dengan line up.
Yang selalu dia turunkan.
Yaitu dengan Lautaro.
Dan Lukaku di depan.
Karena mereka kuat dengan bola atas.
Baru Lautaro di belakang.
Bermain dengan 2 DM.
Center back yang ada.
Kalau telat turun.
Ruangnya cukup banyak.
Selama ada 2 DM.
Jauh beda juga.
Ke kualitas pemain.
Saya cek di sosmed.
Ternyata banyak banget cocoklogi yang mengatakan.
Mengarah ke Inter.
Yang kemungkinan bisa menghalangi treble winnernya City.
Dengan netizen Indonesia.
Itu udah segudang.
Saya udah tahu.
Ini kan murni fans Inter.
Yang ingin menghibur diri.
Fans Inter dan fans MU.
Itu yang paling benci dengan Man City. Sekarang.
Kalau mereka realistis.
Mereka juga sadar.
Ini jauh lebih kuat.
Have a bad day.
Inter very good day.
Itu mungkin bisa menang.
Tapi kalau dua-dua good day,
Oke, kita tunggu.
Seperti apa jalannya nanti ya.
Coach Justin sudah bergabung.
di crn indonesia podcast